Presiden Joko Widodo menegaskan pemerintah sama sekali tak memiliki rencana menghapus golongan listrik subsidi 450 volt ampere.
Jadinya timnya dibawa, dimasukin ruang.
Selain misalnya kendala di domestik, lalu juga hambatan-hambatan kultural yang menghambat perempuan.